Inilah Nyonya N, ratu narkoba asal Aceh yang sering memamerkan gaya hedonnya di media sosial.
Seperti beberapa postingannya saat berlibur ke berbagai negara.
Sosialita ini ditangkap oleh Badan Narkotika Nasional ini rupanya berperan dalam peredaran narkotika jaringan internasional.
Ia mengendalikan peredaran sabu dan ekstasi mulai dari menyediakan narkotika, mengatur pengiriman, hingga pengemasan.
Kedok sosialita Nyonya N terbongkar ketika petugas BNN mengungkap suaminya berinisial AR di depan Pasar Sunggal, Kota Medan, Sumatera Utara.
Dari penangkapan ini, petugas juga menyita 52,5 kg sabu dan 323 ribu butir ekstasi.
Dari hasil penyidikan diketahui bahwa AR hanya menjaga dan menghitung paket narkoba.
Apakah ada hubungan antara gaya hidup hedon di
Platform TikTok dan Instagram dan lain-lain itu.
Apakah sebagai cara untuk menutupi permasalahan atau kegiatan ilegal yang dilakukan, ini tentu saja harus ada pendalaman.
Petugas BNN juga tengah menyelidiki harta kekayaan Nyonya N yang sering dipamerkan di akun media sosial.
Diduga harta yang dipamerkan merupakan hasil dari kejahatan bisnis narkotika yang dijalaninya.